Kongres PSSI yang urung membahas soal status Persebaya dalam federasi memicu timbulnya aksi protes bonek.
Manajemen Persebaya Surabaya siap mengupayakan berbagai cara agar tahun depan bisa tampil di kompetisi Indonesia Super League.
Manajer Persebaya Surabaya M. Husnul Farid mengaku pihaknya telah menyusun sejumlah rencana.
Untuk mengembalikan status Persebaya dalam PSSI, termasuk akan bertemu dengan Ketua PSSI terpilih Edi Rahmayadi.
Sabtu pagi manajemen Persebaya melakukan rapat koordinasi.
Targetnya tahun depan Persebaya dapat ikut bertanding dalam Indonesia Super League. Tentunya kita akan berkoordinasi dengan manajemen dan klub-klub yang lainnya untuk membahas masalah ini. Memang kemarin kita nggak dibahas di dalam kongres, tetapi di dalam kongres tersebut ada voter atas nama PT Persebaya Indonesia. Itu adalah hak kami, itu adalah suara kami. Tetapi kenapa diberikan ke klub lain, yaitu Surabaya United.
Atau dengan diwakili Pak Gede Widiade.
Untuk selanjutnya kita akan melakukan mungkin dengan masalah hukum.
Kita akan besok kita rapatkan langkah-langkah apa yang seharusnya kita lakukan.